Tison yang kemarin gagal ikut seleksi tinju buat Porda.
Suruh dia ketemu saya di markas.
Terus saya jadinya sendirian di pasar.
Kamu menghadap Kang Mus di markas.
Eh, si ganteng.
Malam Minggu mau ke mana?
Malam minggu, malam biasa sama aja.
Paling di rumah sama anak.
Gak pengen sekali-kali malam mingguan nonton ke bioskop?
Nggak ada yang ngajak.
Pagar makan tanaman.
Saya suruh jaga, bukan ngegoda.
Kamu kira saya nggak dengar?
Dan gak perlu datang ke pasar lagi.
jangan lama lama ya kang
Lama-lama ya, Kang.
Ada patah nggak?
Ada patah nggak?
Ada bata nggak?
Saya pinjam anak buah kamu.
Anak buah saya kan cuma tinggal satu, Kang.
Dia kayaknya mau nyoba jadi orang bener.
Lagi nyoba tes masuk ABRI.
Namanya udah ganti.
Udah lama, Komar.
Godain perempuan yang jualan.
Saya mah udah insap, Kang.
Berarti tinggal si Iwan Tison.
Yang kemarin gagal ikut seleksi tinju buat Porda.
Suruh dia ketemu saya di markas.
Saya jadinya sendirian di pasar.
Kamu menghadap Kang Mus di markas.
Kamu tahu kan Kinanti anaknya Kang Bahar?
Behron itu apa, Kang?
Ke mana Kinanti pergi?
Tapi jaga jarak.
Jangan sampai ada yang tahu.
Kamu cuma behron.
Nggak boleh ada di depan.
Papi jangan lupa sarapan.
Iya. Jangan lupa makan siang.
Kinanti berangkat dulu ya.
Nanti pulangnya gak usah jemput.
Nanti Teteh pulangnya naik apa?
Mau ke toko depan beli gula.
Sih jangan diajak.
Mak mau beli apa?
Udah gak usah ikut lah.

ya udah tunggu ya si ambil uangnya dulu

Mana, Bos?
Si bos sekarang jadi ganteng.
Mirip bintang film.
mirip bintang film
Mong.
Hmm.
mirip bintang film
Ganteng masih aja cuma comot.
mirip bintang film
Kamu.
mirip bintang film
mirip bintang film
Usah turun narik pajak.
Sudah waktunya kamu latihan jadi bos.
Kalau si Ujang terus sendirian.
Bakal kepegang, Bos.
Cari orang baru, yang muda, yang gede nyali, bukan cuma gede badannya doang.
Kenapa, Cedo?
Tadi emak jajan, uangnya kurang.
Kan udah saya bawain uang 5.000. Emangnya es krim harganya berapa?
Es krim mah cuma 3.500. Tapi emak juga jajan waffle sama biskuit.
Pakai uang Ceu Edo.
Si Dik Dik sekarang posisinya jadi asisten saya.
Dia nggak perlu lagi turun ke jalan.
Kecuali kalau memang dibutuhkan.
Yang turun ke jalan selain kamu.
Nanti si Dik Dik cari orang baru.
Kenapa dia yang diangkat jadi asisten, Bos?
Kenapa bukan saya?
Dia itu apa?
Waktu kemarin saya hajar.
Nyuruh saya ngerekrut orang baru.
Dia bilang saya nggak usah lagi turun ke jalan.
Saya diangkat jadi asistennya.
Dia minta berapa orang?
Jangan lebih dari dua.
Terus kamu harus pastikan.
Orang yang ada di bawah kendali kamu.
Sabtu Minggu.
Ada acara nggak?
Belum ada rencana apa apa sih.
Kamu bisa ikut sekalian.
Coba nanti Kirani telepon Teteh deh buat janjian.
Papi sehat kan?
Semenjak ditinggal.
Rumah ini jadi sepi.
Kan ada Kinanti.
Kinanti kan kerja.
Sabtu Minggu kan libur, Pi.
Iya, papi pengen semuanya kumpul.
Ya udah ya, Papi tunggu ya.